Ani Surtini, warga asal Surabaya, tak melewatkan waktunya saat berwisata ke Bali untuk mengunjungi.
Warung teh manis milik aktris Tamara Bleszynski. Ani bersama sang suami tidak hanya memesan menu.
Nasi campur khas Bali, tetapi juga berkesempatan berfoto dengan artis idolanya yang pernah.
Bermain dalam sinetron Hikmah pada 2014 itu. Ya, kebetulan tahu kalau yang punya Teh Manis ini.
Seorang seleb, jadi nyoba-nyoba. Ternyata harganya masuk dan masakannya enak. Masakan khas Bali.
Pertama sambal matanya nih, kan di Surabaya nggak ada yang sambal mata, adanya kayak penyetan gitu.
Jadi khasnya Bali yang aku ambil gitu. Dibuka sejak 9 Januari lalu, Tamara Bleszynski yang
Telah bermukim di Bali sekitar 7 tahun, menyalurkan hobi makan dan memasaknya.
Bisnis kuliner Warung Teh Manis. Dibantu sekitar 7 karyawan, termasuk tukang masak, Tamara.
Tak segan menyapa setiap tamu, termasuk menyiapkan menu masakan dan membersihkan meja setelah tamu.
Selesai menikmati hidangan. Karena memang pada dasarnya memang doyan makan. Satu, terus udah gitu.
Doyan masak, suka masak, dan memang setiap kali saya keluar kota saya selalu mengunjungi.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.